Ini udah sangat clear, Pak.
Jessica bisa jadi saksi di depan polisi.
Kalau dia memang kenal sama Iqbal.
Ya sekarang juga kita bisa langsung ke kantor polisi, Pak.
Ini belum clear menurut saya.
Belum kuat.
Keisha bangun lagi.
Eh, Papa udah beli buku buat belajar.
Nih, Papa beli gendongan.
Kita pakai gendongan ya.
Kita coba ya pakai gendongan.
Masuk gendongan.
Kok perut papa basah?
Ya, perutnya bocor.
Oke, kalau gitu saya.
Nih. Udah lewat 1 jam.
Tunggu sebentar lagi.
Aku bener-bener minta maaf ya.
Yang penting kamu sekarang di sini.
Makasih ya Jess sudah datang ke sini.
Sekali lagi aku minta maaf soalnya tadi penjagaan papa ketat banget.
Papa gak ngizinin aku pergi ke mana-mana.
Gak apa-apa, Jess.
Yang penting kamu ada di sini. Terima kasih banyak ya.
Mau pesan es lemon tea dong.
Ada yang bisa aku bantu?
Kita di sini semuanya butuh bantuan kamu.
Ambil Mbak Jessica.
Kamu kenapa bisa sampai bikin Jessica kabur sih?
Ah, Pak Irfan.
Tolong tahan emosi Bapak.
Ini kantor polisi, Pak.
Jesse pergi ke mana ya?
Apa mungkin dia bersama Aldebaran dan Andin?
Atau justru malah Randy?
Kamu kenapa lakukan ini ke papa kamu sih, Jess?
Bilang aja apa yang mungkin bisa aku bantu.
Kalau aku bisa bantu, aku pasti bantu.
Jadi gini, Bel.
Mereka benar-benar sengaja cari masalah dengan saya.
Saya nggak bisa susun rencana saya di sini.
Kamu ikut saya keluar.
Apa kamu kenal sama seseorang?
Yang bernama Iqbal.
Tolong dijawab dengan jujur ya.
itu sangat membantu buat aku masuk sama pak andin
apa kamu kenal

Kamu kok manggilnya bang?
Berarti kamu udah kenal deket dong?
Kenal banget lah, Mbak.
Bang Iqbal itu orang kepercayaannya papa.
Bahkan waktu aku SMA,
Bang Iqbal pernah ngawal aku kok.
Berarti jelas sudah.
Kalau Iqbal itu memang tangan kanan Om Irfan.
Kita bisa bicara sebentar.
Ini udah sangat clear, Pak.
Jessica bisa jadi saksi di depan polisi.
Kalau dia memang kenal sama Iqbal.
Ya sekarang juga kita bisa langsung ke kantor polisi, Pak.
Belum clear menurut saya.
Belum kuat ini.
Jessica itu kan anaknya Om Irfan.
Udah pasti Om Irfan akan menekan Jessica.
Untuk tidak bicara masalah ini.
Kalaupun Jessica bisa bicara masalah ini.
Om Irfan bisa pakai alasan.
Kalau Jessica itu pernah kena mental illness.
Dan bertahun-tahun pernah ada di rumah rehabilitasi.
Jadi ini nggak akan kuat menurut saya.
terus kita harus gimana